Tadi gue udah kirim produk baru gue, pempek dari Palembang.
Makanan Indonesia sih semua gue suka, apalagi empek-empek.
Iya dong, nih gue kasih harga diskon deh buat lo.
Kirimin nomor rekeningnya biar langsung gua transfer.
Pakai QRIS aja kali, kan udah lebih praktis.
QRIS tuh QR yang harus di-scan itu ya?
Iya benar, tapi sekarang tuh ada QRIS TTM tanpa tatap muka.
Terus lo buka aplikasi pembayaran yang biasa lo pakai.
Terus klik unggah kode QR, udah deh lo bayar.
Kan gue udah bilang gue kirim QR-nya.
Ya udah deh, mumpung gua di sini bisa kali tes pempeknya.
gagal emang pergi siap dua